Kita buka viral hari ini dengan prestasi. Satu lagi kabar membanggakan tentang prestasi anak bangsa di tingkat dunia.
Tim Misi Budaya dari SMP Kebayoran Jakarta berhasil menjuarai Festival Tari Rakyat Internasional di Yunani.
Tari Saman kembali memukau publik dunia.
Kali ini giliran juri dan hadirin International Folk Dance and Music Pieria Festival di Neipori, Yunani yang dibuat terpukau oleh rancak gerak tari asal Nangro Aceh ini.
Selain Saman, tim misi budaya dari SMP Lab School Kebayoran, Jakarta juga membawakan tari rakyat atau folk dance Indonesia lain, yakni tari Zapin.
Meski menghadapi lawan yang lebih senior dari lima negara lain, yakni tuan rumah Yunani, Serbia, Hungaria, Ukraina, dan Bulgaria.
Penampilan 20 penari serta 8 pemain musik berusia 14 sampai 15 tahun ini akhirnya diganjar sebagai jawara pertama.